Jelang putusan Mahkamah Konstitusi atas gugatan uji materi pemilu,
Sistem proporsional terbuka, kini publik mulai menebak-nebak.
Bahkan mencoba memprediksi bagaimana hasil putusannya.
Meski mengklaim akan independen,
MK melalui juru bicara meyakinkan publik.
Bahwa seluruh hakim konstitusi terikat kode etik.
Sehingga tak akan terpengaruh oleh opini.
Maupun isu yang berkembang di luar.
Benarkah akan demikian?
Apakah klaim demikian ini bisa kita lihat dari sidang yang selama ini berjalan?
Dan untuk menganalisanya,
Sudah bersama kami pengamat hukum tata negara Universitas Andalas Ferry Amsari.
Selamat malam, Mas Surya, apa kabar?
Bram, alhamdulillah baik.
Kalau kita lihat begitu.
Tadi sebelum siaran kita sempat ngobrol sedikit.
Mengatakan besok akan sedikit panas sepertinya.
Kalau saya ingin masuk.
Bagaimana kemudian Anda melihat dari 9 hakim konstitusi terlebih dahulu?
Apakah kita sudah bisa melihat kecenderungannya akan ke mana begitu, Mas?
Ya, ada dua cara setidak-tidaknya.
Untuk melihat kecenderungan itu.
Satu, asal dari hakim, proses seleksinya.
Tiga sudah dari presiden.
Yang partainya menginginkan proporsional tertutup.
Tiga dari DPR.
Yang mayoritasnya adalah partai yang menginginkan proporsional tertutup.
Ada juga bisa kita lihat dari putusan putusan terdahulu.
Ada kecenderungan untuk beberapa kasus yang berkaitan dengan pemilu.
Nah, paling hebat nanti ya.
Masyarakat mungkin akan cukup heran kalau kemudian putusannya 5-4 ya.
Tapi ini bicara yang cukup lampau ya.
Tahun 2008 yang terakhir putusan. Tapi
72 itu apakah kemudian paling tidak sama dengan tiga?
apakah tiga menjadi dua
Apakah tiga menjadi dua?
Apakah kita bisa

Kalau dilihat komposisi ya, kalau dari hasil dari proses seleksi kan.

Kalau dari putusan-putusan terdahulu.
Yang progresif bicara soal perlindungan konstitusional.
Sehingga yang 7 mayoritas akan tertutup.
Ini cukup tidak menyenangkan data statistiknya.
Tapi kan putusan itu sudah cukup lama ya.
Putusan nomor 22-24 PUU 6 Romawi tahun 2008.
Dan beberapa hakim kan tidak terlibat di putusan 2008 itu.
Nah, harapan kita tentu saja seluruh hakim akan menjaga nilai dan prinsip konstitusional yang lebih cenderung kepada sistem pemilu terbuka.
Misalnya contoh pasal 22E ayat 2 itu eksplisit mengatakan pemilu diselenggarakan untuk memilih anggota DPR, DPD, dan DPRD.
Memilih anggota itu spesifik artinya yang akan dicoblos itu anggota calon gitu ya.
Bukan partai politik. Partai politik hanya dikatakan di ayat 3-nya sebagai peserta pemilu.
Jadi untuk proses pencoblosan tetap kepada anggota. Jadi lebih konstitusional, terbuka.
Jadi perdebatan soal peserta pemilu apakah partai atau orang itu akhirnya.
Sudah selesai di konstitusional dan putusan Mahkamah Konstitusi.
Makanya saya berpendapat kalau dasar putusan.
MK besok adalah konstitusi dan putusan MK yang lama, maka pasti MK akan mendukung sistem pemilu proporsional terbuka.
Dan hanya kepentingan politik MK bisa mengubah sistem pemilu itu.
Tapi kalau kita berkaca pada sidang-sidang yang kemarin, apakah misalkan dari pertanyaannya itu sudah bisa kita baca ke arah mana?
Dan apakah 36 tadi masih akan bisa linier?
Pertanyaan hakim di sidang itu disimpulkan sebagai tendensius ke arah mana.
Kadang memang hakim berupaya menggali ya, jadi jangan tertipu.
Kayaknya hakim ini kecenderungan nih.
Walaupun kita dengar ada beberapa hakim yang terkesan tendensius ya untuk memastikan.
Ya kalau memang terbuka adalah konstitusional, tapi kan ada isu bahwa partai ingin lebih modern, lebih maju, tidak ada politik uang.
Kan bisa nih diselesaikan dengan mix system.
Ini kan mau memaksakan bahwa apa yang menguntungkan partai tertentu dalam sistem kita.
Tapi ada kemungkinan itu mix system?
Bisa saja kalau kemudian hakim mencoba melarikan kepentingan politik dan hukum itu saling bergandengan.
Padahal yang harus dilindungi itu apa yang dikehendaki konstitusi.
Seberapa kemudian paling tidak kalau kita bicara persentase akan besar, apakah kemudian terbuka sesuai harapan kita bersama?
Tentunya masih akan bisa kita harapkan.
Atau jalannya terbuka dengan catatan tertentu misalkan?
Saya tentu punya inginnya optimis ya bahwa hakim konstitusi kita masih bisa diharapkan.
Apa pun kemelut yang sedang terjadi secara politik, mudah-mudahan mereka tetap memegang kehendak konstitusi dan putusan mereka terdahulu.
Tetapi kan harus bisa dibaca peta politik seperti apa yang mempengaruhi hakim.
Kalau di dalam.
Ilmu hukum itu ada psikologi analisis ya.
Bahkan sarapan pagi hakim pun bisa mempengaruhi putusannya di siang hari.
Dan bisa dianalisa begitu ya.
Tiba masakan paginya tidak enak, tiba-tiba ya putusan siangnya juga akan tidak enak.
Begitu juga apakah paginya dipengaruhi oleh politisi tertentu dan itu akan bisa mempengaruhi di siang hari.
Jadi mudah mudahan hakim ya tidak cawe cawe.
Lagi populer tuh ya.
Lagi populer ya.
Untuk kemudian merusak sistem pemilu dan demokrasi kita.
Tapi kemudian dengan klaim Fajar Laksono, jubir MK tadi mengatakan ini akan independen, akan jauh dari isu di luar.
Ini apakah bisa kita pegang juga begitu keyakinan ini?
Ya, pada pertama saya perlu jelaskan dulu.
Fajar Laksono kan humas, bukan jubir.
Saya nggak tahu juga kenapa harus ada istilah jubir itu ya.
Jadi mungkin tidak tepat figur ini bicara soal maksud.
Putusan MK.
Karena yang berhak bicara putusan MK itu adalah putusannya sendiri.
Bahkan hakim pun tidak boleh.
Tapi ini kan apa ya, jawaban klise menurut saya.
Begitu publik berharap, ternyata MK jauh mengecewakan.
MK generasi pertama juga pernah putusannya tidak disukai publik.
Tetapi semua orang tahu putusan itu betul betul diputus atas rasa keadilan.
Orang tidak suka tapi menghormati MK.
Nah, sebaliknya sekarang orang tidak percaya MK dalam keadaan apa pun.
Karena putusan putusannya tidak masuk akal.
Nah, jangan-jangan besok pagi itu akan menambah kekecewaan publik terhadap MK.
Pun itu kemudian akan berbeda dengan apa yang disebutkan Fajar Laksono gitu.
Iya, itu bagi saya mencoba merias wajah MK yang dicatat oleh publik punya banyak masalah.
Sebelumnya karena tidak jelas ya kenapa mereka memutuskan seperti itu.
Padahal di Undang Undang Dasar sudah terang benerang.
Jadi jangan jangan merias itu tidak akan memperlihatkan MK akan lebih baik.
Malah publik akan semakin tidak percaya kepada Mahkamah Konstitusi.
Oke, bisa jadi seperti itu.
Oke, saya ingin masuk ke soal dampak, Mas Ferry.
Apakah kemudian akan masih bisa berpotensi jika berubah?
Apakah kemudian terbuka tapi ada catatan atau kemudian menjadi tertutup?
Ini tidak dilaksanakan pada 2020.
Tapi untuk pemilu berikutnya, adakah kemungkinan itu?
Saya yakin ya bahwa sistem pemilu itu tidak paripurna.
Pasti ada catatan untuk perbaikan.
Kalau perbaikan ini dilakukan tidak di tengah jalan.
Atau perubahan ini tidak dilakukan di tengah jalan.
Ini sudah tidak jadi soal.
Tapi kan problem besarnya adalah kok kita punya waktu sekitar 6 hingga 10 bulan.
Proses sudah berjalan, tiba-tiba mau diubah.
Dalam pemahaman kita soal politik dan kepemiluan.
Kalau sudah ada niat mengubah sistem pemilu di tengah jalan.
Itu sudah pasti kepentingan politik dan kehendak ingin curang.
Jadi simpel saja sebenarnya.
Ada kemudian hasrat politisi tiba-tiba mengubah di tengah jalan.
Sedang dalam tahapan, itu sudah pasti kepentingan politik.
Berarti narasi kemudian itu digunakan untuk pemilu berikutnya.
Serasanya agak jauh begitu ya menurut Anda ya?
Jadi kalau memang ini ingin diterapkan di pemilu berikutnya.
Pertanyaan besarnya kalau undang undangnya diubah bagaimana?
Kan tidak ada persoalan bagi saya.
Tapi yang bagi saya masalah itu ya sekarang ini diubah untuk kemudian Februari besok.
Sudah sangat dekat akan timbul kerugian ya.
Bagi penyelenggara, mereka harus sosialisasi lagi.
Bagi peserta mereka harus konsolidasi lagi.
Bagi kita pemilih, kita bingung nih, kok tiba-tiba berubah.
Kemarin coblos orang, sekarang tiba-tiba kita tidak tahu orangnya siapa.
Oke, itu seberapa akan mengubah, paling tidak saya ingin lihat dari posisi peserta pemilunya dulu begitu.
Itu akan seberapa kemudian berdampak bagi mereka yang ya mungkin sudah jor-joran berusaha di nomor satu.
Ternyata sekarang akhirnya partai saja.
Ya, akan berpengaruh karena akan lebih mengedepankan kedaulatan ketua umum partai.
Dan ini kan kalau dibaca perspektif kepemiluan, ini kan hanya menguntungkan partai-partai tertentu, makanya dipaksakan.
Jadi ada partai yang orang akan mudah mengenal lambang partainya saja.
Kita sebut sebagai party ID ya. Orang lebih preferensinya, lebih kenal segala macam itu kepada lambang partai.
Sehingga kalau lambang itu dimunculkan, angka mereka akan jauh lebih banyak.
Tapi orang punya.
ya yang lebih mengedepankan
ya yang lebih mengedepankan
Keinginan memilih berbeda ketika ada partai yang lain.
Nampil nama-nama yang mereka sukai, mungkin karena dia berpartisipasi dengan publiknya bagus.
Prestasinya bagus, lalu mungkin ada artis yang mereka kenal karena mereka suka dengan tabiatnya dan segala macam.
Mereka akan lebih mempertimbangkan nama tersebut untuk mereka pilih karena mereka kenal.
Siapa tahu setelah mereka duduk, mereka bisa menyampaikan aspirasi dan segala macam.
ada harapan gitu ya
Jadi mereka akan cenderung memilih nama-nama.
Dengan sendirinya nama partai tidak akan terpilih.
Nah, ini yang tidak diinginkan partai partai tertentu itu.
Artinya kalau kita lihat berarti bisa saja menguntungkan yang kemarin menang paling tidak.
1, 2, 3 atau jangan-jangan memang ini hanya menguntungkan satu partai aja, misalkan PDIP yang logonya dikenal banyak orang.
Iya, data menunjukkan itu bahwa jika ini tertutup, PDIP akan menangguk keuntungan besar.
Jadi mereka akan menjadi partai mayoritas tunggal di parlemen di kemudian hari.
Tentu saja partai lain merasa tidak senang, publik merasa tidak nyaman.
Kalau kemudian demokrasi kita diwujudkan dalam konsep dominasi tunggal partai.
Karena teorinya bagi saya yang belajar hukum tata negara, kalau sudah ada yang dominan itu akan cenderung menyimpang.
Itu tidak baik bagi demokrasi kita. Harus ada penyeimbangnya partai-partai lain.
Oke, kalau hari ini kemudian 8 fraksi di DPR kemudian sudah menyatakan menolak, begitu masih setuju dengan terbuka.
Seberapa ini akan berpengaruh?

Atau jangan-jangan putusannya tertutup itu akan mengikuti saja?
Makanya ini MK agak aneh ya. Biasanya kalau sudah ada open legal policy, kebijakan hukum terbuka di pasal-pasal konstitusi.
Itu MK serahkan saja ke pembentuk undang undang.
Dengan begitu sudah pasti delapan partai akan punya komitmen yang sama dengan konsep konstitusi soal sistem pemilu.
Tapi tiba-tiba MK menyidangkan dan segala macam yang.
Kita kok MK agak berubah ya.
Mengambil ranah yang.
Yang bukan kewenangannya.
Dan dia selalu komitmen.
Kalau sudah ada perintah di konstitusi soal open legal policy, kalimatnya selalu di konstitusi itu dapat diatur lebih lanjut dengan undang-undang atau dalam undang-undang.
Nah, pasal 22E soal pemilu mengatakan tata cara tentang penyelenggaraan pemilu dapat diatur lebih lanjut dengan undang-undang.
Mas Ferry, terakhir.
Ketika hari ini kita sudah terbuka paling tidak di tiga pemilu terakhir begitu ya.
Dan dikatakan meningkatkan partisipasi publik, apakah kemudian ini akan mengancam soal bagaimana partisipasi publik di 2024?
Saya punya keyakinan publik Indonesia itu cukup antusias untuk terlibat dalam pemilu.
Walaupun mereka tidak terlalu waspada soal kecurangan dan segala macam.
Nah, antusias ini tidak akan mempengaruhi mereka.
Cuman mereka perlu sadar bahwa ada strategi.
Pemilu itu terkesan baik baik saja, tapi di dalamnya penuh kecurangan.
Jadi termasuk dalam pilihan sistem pemilu seperti ini.
Nah, kesadaran itu perlu, jadi ikut sertanya orang juga perlu dengan kesadaran tahu apa yang terjadi.
Pun misalkan akan jadi tertutup, orang akan milih partai, tidak akan mempengaruhi begitu ya?
Partisipasi yang hari ini cukup besar.
Iya, cuman tentu akan lama di bilik suara ya.
Ini milih seperti apa dan itu yang disadari oleh partai yang ingin tertutup itu.
Mau tidak mau orang karena antusias.
Yang ingin tetap milih.
Nah, mereka akan kebingungan milih siapa ini.
Semua lambang partai, bukan orang-orang yang mereka inginkan.
Baik, baik. Kita akan lihat seperti apa esok putusannya begitu.
Terima kasih atas waktu Anda.
Mas Ferry Amsari, pakar hukum tata negara Universitas Andalas telah bergabung sama kami.
Sehat selalu, Mas Ferry.
Dan demikian kanal Pemilu Terpercaya pada malam hari ini.
Pastikan Anda mendapatkan update informasi terkini seputar pemilu dan juga Pilpres 2024.
Hanya di CNN Indonesia, kanal pemilu terpercaya.
Saya Bram Herlambang pamit, selamat malam.